Stres dan aku tuh harus berpikir keras, pandemi ini sampai kapan?
Terus industri fashion di Indonesia juga seperti apa.
3 tahun sudah Reski menggeluti industri pakaian tenun.
Namun, 2020 ini menjadi tahun terberat dalam bisnisnya.
Selain toko yang tidak dapat beroperasi,
Beberapa bahan baku produksi seperti kain tenun terpaksa tidak dapat diolah.
Pandemi COVID-19 membuat Reski mengalami penurunan omset hingga 80%.
Kondisi untuk tetap bertahan.
Membuat Reski berinovasi dengan membuat produk yang dapat digunakan masyarakat beraktivitas di rumah.
Seperti celana pendek dan daster wanita.
Bahan pakaian yang masih bisa digunakan juga ia ubah menjadi masker.
Dan dipasarkan melalui sosial media.
Kita beralih dari baju formal kemeja.
Kita sekarang produksi baju harian yang bisa digunakan nyaman di rumah atau misalnya untuk santai gitu.
Terus foto produk juga kita kerjain sendiri.
Baik itu pakai model atau misalnya nggak pakai model.
Terus main di sosmed itu pengaruhnya besar.
Kita juga ikutan TikTok, bikin video-video lucu untuk di YouTube.
Jadi sebisa mungkin semuanya memang menarik.
Dampak pandemi tak hanya dialami oleh pelaku bisnis pakaian.
Tapi juga berdampak terhadap pengusaha makanan.
Karena pandemi, omset pelaku usaha seperti Gabriel Nigel bahkan merosot hingga 50%.
Padahal, penjualan secara online bahkan telah dilakukan sebelum COVID-19 menyebar di Indonesia.
Untuk menekan angka kerugian,
Nigel mulai beralih dengan menciptakan produk makanan beku yang dapat dinikmati di rumah.
Frozen food sendiri sebenarnya awal-awal aku ya nggak terlalu expect besar ya.
Tapi ternyata memang antusias masyarakat tuh lumayan tinggi.
Kayak banyak banget orang yang pada pesan.
Terus kita kan juga punya sei sapi dalam bentuk frozen food.
Yang sebenarnya ini makanan lokal yang enak banget gitu.
Jadi ternyata banyak banget, justru omset saya meningkat dari penjualan frozen food ini sendiri.
Penjualan secara online bukanlah satu-satunya jawaban untuk mengembalikan kondisi bisnis dalam memasuki fase new normal.
Penerapan strategi bisnis yang tepat juga harus dilakukan seiring dengan adanya pengurangan aktivitas di luar rumah.
Strategi buat teman-teman UMKM di new normal ini simple saja sebenarnya.
Pertama, mulailah belajar untuk pemasaran digital.
Terus yang kedua harus banyak tahu mengenai marketplace.
Kemudian cloud kitchen, apa itu dapur virtual.
Kemudian gimana cara memasarkan produknya.
Dan kemudian dari sisi pricing, strategi pricing misalnya.
Teman-teman dari UMKM udah harus mengerti bahwa di masa saat itu masa-masa sulit.
Kita harus membuat harga yang kompetitif.
Ciptakanlah produk yang punya shelf life yang lebih panjang.
Jadi misalnya apa? Frozen food.
Nah, frozen food ini produk yang bisa disimpan begitu lama oleh konsumen.
Dan ini pasti akan.
Mengalami kenaikan atau peningkatan permintaan seiring berjalannya waktu karena orang takut keluar rumah.
Menjalani bisnis di tengah pandemi memang memiliki beragam tantangan.
Tapi selama terus berinovasi, akan selalu ada peluang agar bisnis tetap bertahan.